Tim Satgas Aju Pusat Kesehatan TNI diterjunkan ke Mamuju untuk membantu warga yang membutuhkan layanan kesehatan.
Seorang warga desa Batu Panu, Mamuju dievakuasi dari pengungsian oleh tim Aju Pusat Kesehatan TNI Jumat pagi.
Karena harus mendapatkan penanganan medis segera.
Hal ini dilakukan karena pusat layanan kesehatan di wilayah ini lumpuh karena gempa.
Proses evakuasi berjalan cukup lama karena kontur tanah di wilayah itu yang berbukit-bukit.
Warga yang sakit akan dirujuk ke rumah sakit kapal KRI Dr. Suharso yang sudah bersandar di Pelabuhan Mamuju.
Tim Aju Puskes TNI yang berjumlah 21 personel juga menyisir dari rumah ke rumah untuk memberikan layanan kesehatan kepada masyarakat.
Beberapa hari setelah gempa terjadi, warga yang mengungsi mulai ada yang terserang penyakit, terutama anak-anak.
Tim ini sudah berada di Mamuju sejak 15 Januari untuk memetakan lokasi gempa dan kebutuhan layanan kesehatan yang diperlukan masyarakat.
Termasuk mendirikan tenda untuk pengungsi.

Terkait dengan kendala-kendala dalam melayani masyarakat, yaitu kontur alam yang naik turun, yaitu kontur pegunungan.
Kita dalam menjangkau wilayah tersebut menggunakan kendaraan 4WD.
Apabila tidak bisa, kita menggunakan motor trail.
Apabila masih tidak bisa lagi, maka kita akan di-drop menggunakan helikopter untuk menjangkau wilayah-wilayah yang belum dapat diakses melalui kendaraan darat.